Di hari terakhir waktu lapor SPT tahunan orang pribadi,
Sejumlah kantor pajak ramai dikunjungi mereka yang ingin melaporkan SPT tahunan.
Hari ini datang karena hari terakhir, jadi otomatis saya harus segera lapor ya.
Kenapa saya datang ke cabang?
Karena lebih afdol lah, berasa lebih yakin gitu kalau kita datang.
Dan bisa dibantu oleh petugasnya langsung kalau ada kesulitan atau pertanyaan.
Selain datang langsung, laporan SPT bisa dilakukan secara online.
Menggunakan e-filing di website DJP Online.
Kepala Kantor Pelayanan Pajak Pratama Setiabudi 1, Gontam mengatakan,
Kepatuhan masyarakat terhadap pajak sudah tinggi.
Tercatat hingga siang 31 Maret 2020.
Penerimaan laporan SPT di wilayahnya sudah mencapai 97%.
Mengenai datanya, alhamdulillah ini bertumbuh dari tahun lalu.
Yang hanya 6.125 sampai dengan 31 Maret.
Nah, ini sampai dengan tadi kira-kira 30 menit yang lalu.
Sudah mencapai 6.553, artinya mengalami peningkatan menjadi 107%.
Atau lebih kurang 7% pertumbuhannya.
Kita harapkan karena ini masih ada waktu 31 Maret sampai nanti malam.
Target perorangan yang orang pribadi yang sudah mencapai 9.
sembilan puluh tujuh dua puluh sembilan persen tadi mudah mudahan bisa mencapai seratus persen
Hal serupa juga terjadi di KPP Pratama Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Ramai dan sudah lebih dari 50% yang melaporkan SPT pajak.
Untuk sampai dengan 31 Maret hari ini, KPP Jakarta Mampang Prapatan.
Sudah mengumpulkan atau sudah dilaporkan SPT-nya oleh wajib pajak kami.
Sekitar 16.000 SPT.
Ribuan SPT atau sekitar 71% dari target 22.000 wajib pajak.
Untuk 2022, pemerintah menargetkan penerimaan pajak lebih mini.
Dari realisasi tahun lalu, yaitu Rp1.265 triliun.
Sementara untuk Direktorat Jenderal Pajak,
Kementerian Keuangan hingga 30 Maret telah menerima 53,3
Pelaporan SPT pajak.
Bagi wajib pajak orang pribadi yang tidak lapor,
Akan dikenakan sanksi 100.000.
Sementara untuk wajib pajak badan Rp1 juta.
Dan batas akhir pelaporan 30 April 2020.